Akses listrik menjadi kebutuhan vital bagi masyarakat.
Tak terkecuali bagi warga Pulau Pemping dan Labun di Kota Batam, Kepulauan Riau.
Kondisi listrik yang hanya mampu menyala selama 14 jam di Pemping.
Berdampak kepada fasilitas umum dan layanan masyarakat.
Aktivitas di poliklinik desa, sekolah, hingga kantor kelurahan merasakan dampaknya. Salah satu hal yang terdampak dari tidak adanya

Layanan kantor kelurahan bahkan baru bisa melayani urusan warga saat malam hari.
Banyak aktivitas kita di kelurahan kita ini kita lakukan pada sore atau malam hari.
Kenapa? Karena listrik hidupnya malam hari.
Baik dari segi pelayanan juga surat menyurat apa yang dibutuhkan masyarakat juga.
Bisa kita kerjakan pada malam hari.
Dikejar pada malam hari.
Karena listriknya hidup malam hari.
Kegiatan di rumah hanya bisa dilakukan sore hingga pagi hari.
Saat listrik menyala, aktivitas yang biasa dilakukan siang hari harus segera dilakukan.
Pokoknya kalau listrik nyala itu buru-buru lah kerjanya.
Takutnya mati lampu gitu.
Soalnya listrik di Pemping ini PLN-nya kan hanya sampai pagi.
Pengelolaan listrik di Pulau Labun yang dilakukan secara mandiri.
Membuat sebagian warga harus bekerja ekstra untuk menagih iuran dari rumah ke rumah.
Dalam sehari berapa rumah berarti, Bu?
Satu hari itu ada 37 rumah.
Tapi itu tidak semua bayar.
Hah? Tidak semua bayar?
Karena kadang ada numpuk 2 hari atau 3 hari baru bayar.
Kadang satu hari itu pendapatan.
Kadang 200.
iuran sebesar sepuluh rupiah per hari ternyata
Terus lebih Besok aja lah.
masih menjadi beban berat bagi sebagian warga
iuran sebesar sepuluh rupiah per hari ternyata
Masih menjadi beban berat bagi sebagian warga.
Pulau Labun tidak memiliki banyak fasilitas umum.
Minimnya pasokan listrik membuat warga banyak menghabiskan waktu siang hari di luar rumah.
waktu enam jam untuk akses listrik terasa sangat singkat bagi warga untuk menyelesaikan pekerjaan rumah
Terasa sangat singkat bagi warga untuk menyelesaikan pekerjaan rumah.
Saat listrik menyala,

Menuntaskan pekerjaan yang tertunda sebelum tengah malam.

Sudah tepat jam.

Dan menurut pernyataan warga.
Biasanya jam 12 malam ini lampu kemudian akan padam.
Terus saja, baru saja lampu di Pulau Labun ini padam.
Dan di depan sana.

Gemerlap lampu dari daratan Singapura masih terang dan nampak jelas.
Dari kegelapan di Pulau Labun.
Sadar akan dampak yang muncul dari terbatasnya akses listrik di dua pulau.
Pihak kecamatan dan PLN.
Tengah memikirkan solusi untuk masyarakat setempat.
Ada namanya Pulau Mecan.
Dicoba pembangkit listrik tenaga surya komunal.
Satu kawasan sekitar 100 kali 100 meter.
Ada rumah baterainya.
Alhamdulillah sudah berjalan 3 tahun.
Dan itu sangat efektif.
Dari pengeluaran masyarakat rata-rata satu bulan itu 400-500 ribu.
Sekarang tinggal 75 ribu.
Tapi memang wattnya terbatas.
Hanya satu malam itu sekitar 300 watt.
Ini sangat cocok untuk masyarakat pulau.
Kami di pulau ini sangat tidak kekurangan matahari.
Jadi itu bisa menjadi energi alternatif.
Jadi mungkin kiranya di Labun bisa menjadi percontohan kedua.
Keterbatasan yang dialami masyarakat Labun dan Pemping.
Menjadi pemandangan yang kontras.
Mengingat peran penting wilayah ini bagi Indonesia.
Dan negara tetangga Singapura.
Solusi dan realisasi harus segera dilakukan.
Agar masyarakat tidak merasa terasing hidup di perbatasan.
Tim Liputan CNN Indonesia.